Seperti inilah aksi swadaya warga Kebon Manggis, Matraman, Jakarta Timur.
Yang memberikan makanan serta minuman kepada para demonstran yang menolak RUU Cipta Kerja.
Dengan membawa kardus dan kantong plastik berisi makanan dan minuman,
Para warga ini berdiri di pinggir jalan tempat para demonstran melintas menuju gedung DPR.
Tak hanya itu, warga juga menghentikan kendaraan pengangkut demonstran untuk memberikan bekal.
Habisan aja, mereka pasti haus, pasti mereka lapar.
Pak, untuk dana makanan ini dari mana, Pak?
Swadaya masyarakat sendiri, Pak?
Masing-masing mereka mengeluarkan uang, nggak ada perhitungan.
Satu persatu kendaraan roda dua yang dikendarai pengemudi ojek online.
Silih berganti tiba membawa korban bentrokan ke tempat yang jauh dari aksi massa.
Tepatnya di Jalan Olimo, Mangga Besar, guna
Mendapatkan pertolongan oleh tim medis Kamis sore.
Sejumlah pengemudi ojek online ini menjadi tim relawan untuk mengevakuasi pengunjuk rasa korban bentrokan.
Yang kebanyakan mengalami gangguan pernafasan karena menghirup gas air mata.
Di tempat pertolongan, petugas medis pun dikerahkan untuk membantu para korban yang kebanyakan masih remaja ini.
Di Samarinda, Kalimantan Timur, sejumlah pengemudi ojek online turut membersihkan jalan.
Pasca aksi demo menolak Omnibus Law, RUU Cipta.
Kerja yang terjadi di Simpang 4 Lembuswana.
Barang-barang bekas pembakaran yang dilakukan pendemo langsung dibersihkan agar tidak mengganggu pengguna jalan.
Sebelumnya, Simpang Lembuswana diblokade dan ditutup selama 6 jam.
Hingga kembali bisa dilewati kendaraan setelah pendemo membubarkan diri Kamis petang.
Oke, kami mengapresiasi, kami mendukung penuh, tapi kita menyayangkan.
Menyayangkan jika harus menutup akses jalan.
Karena saya sendiri dari ojol merasa sangat dirugikan.
Dirugikan karena teman-teman harus mutar jalan.
Harus mutar jalan dengan ongkos yang tidak seberapa, terus kita mutar jalan.
Itu sangat tidak stabil dengan biaya operasional kami.
Pembersihan pasca aksi demo juga dilakukan petugas Prasarana dan Sarana Umum atau PPSU.
Dibantu oleh Satpol PP Kelurahan Kampung Bali di Jalan Fahrudin, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Kamis malam.
Petugas PPSU dan Satpol PP membersihkan ban-ban bekas yang berada di tengah jalan.
Agar para pengguna jalan tidak terganggu.
Selain itu, petugas juga membersihkan tiang marka jalan.
Dan merapikan pagar pembatas jalan yang dirobohkan oleh para pendemo di kawasan ini.
Petugas kebersihan Pemprov DKI Jakarta juga mulai membersihkan sampah di kawasan Tugu Tani, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Tak kurang dari 4 unit kendaraan pengangkut sampah dikerahkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.